Jika Anda merasakan ketidakadilan setelah menyaksikan informasi tadi, Anda tidak sendiri karena publik geram melihat diskon hukuman penjara Edhy Prabowo.
Mantan Menteri Kelautan dan Perikanan terpidana suap budidaya lobster dan ekspor benih benur lobster.
Seolah-olah hukum di Indonesia mudah memaafkan, mudah memberi keringanan hukuman.
Bukankah semestinya posisi Edi sebagai menteri akan memberatkan hukumannya?
Karena ia pejabat publik yang terikat sumpah dibayar pajak rakyat, bukan justru menjadi kartu diskon hukuman.
Kita diskusikan soal ini bersama Kurnia Ramadana, peneliti ICW. Mas Kurnia, selamat
Selamat malam, Mbak Put.
Terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung dan kami memberikan informasi juga sebelumnya.
Kami sudah menghubungi pihak Mahkamah Agung dan Komisi Yudisial.
Namun kedua pihak tersebut menolak bergabung dalam diskusi kita malam hari ini.
Mas Kurnia, ICW bagaimana melihat perjalanan kasus ini?
Sebenarnya untuk hukuman 5 tahun ini pun kan.
Jaksa KPK sebenarnya yang pertama kali memunculkan angka ini ya.
Yang mengejutkan sebenarnya.
Ketika diproses banding, kemudian muncul angka 9 tahun.
Dan kemudian sekarang turun lagi jadi 5 tahun.
Ya, yang pertama tentu kami menyesalkan diskon besar-besaran.
Yang dihasilkan oleh Majelis Hakim Mahkamah Agung dalam konteks putusan kasasi.
Dan kalau kita mencermati secara lebih mendalam.
Sebagaimana diskursus di tengah masyarakat.
Hal-hal yang menjadi memperingan hukuman Edi Prabowo itu terlalu absurd.
Atau tidak masuk akal.
Karena yang berhak menilai kinerja dari menteri.
Yaitu Edi Prabowo dalam hal ini adalah presiden atau masyarakat.
Benar tadi kata Mbak Putri.
Kalau kita mengacu pada pasal 52 KUHP.
Seseorang yang memiliki jabatan atau pejabat publik.
Melakukan praktik korupsi atau kejahatan.
Hukumannya harusnya diperberat sepertiga.
Bukan justru dikurangi seperti yang terlihat hari ini.
Selain dari itu.
Putusan tersebut juga mengatakan akibat peraturan yang dikeluarkan oleh Edi Prabowo.
Itu mensejahterakan masyarakat.
Tentu ini sangat mudah untuk dibantah dan dikritisi.
Edi Prabowo itu melakukan praktik korupsi di tengah kesengsaraan masyarakat.
Ketika menghadapi wabah pandemi COVID-19.
Jadi di mana logika dari putusan itu dapat diterima oleh masyarakat?
Sehingga wajar jika masyarakat mengkritik putusan tersebut.
Demikian, Mbak Putri.
Kemudian sekarang sudah ramai melihat rekam jejak hakim yang kemudian memutus.
Icw punya catatan tersendiri soal ini?
Ya, kalau kita melihat dari sejumlah pemberitaan,
Disebutkan pihak pihak yang menangani perkara Edi Prabowo di tingkat kasasi.
Pernah menghukum ringan.
Ada kendala komunikasi, nanti kami akan kembali menghubungi Kurnia Ramadana.
Dan sekarang kita akan kembali ke berbincang dengan peneliti ICW,
Mas Kurnia Ramadana sudah kembali bergabung.
Yang menarik sekarang sebenarnya juga melihat catatan dari ICW.
Berkaitan dengan mereka yang menangani perkara ini.
Tadi belum sempat tuntas membahasnya.
Iya, kalau kita lihat dari sejumlah pemberitaan.
Anggota majelis hakim dari tiga orang yang menyidangkan.
Satu orang dissenting opinion.
Dan sebenarnya mudah bagi masyarakat untuk melihat lebih lanjut.
Bagaimana track record dari anggota majelis hakim?
Kalau disebutkan berdasarkan pemberitaan,
Ternyata beberapa anggota majelis hakim pernah juga.
Membebaskan hukuman pelaku korupsi dan juga menghukum ringan pelaku korupsi.
Selain dari itu, Mbak Putri, ini sebenarnya pertimbangan yang mengulangi.
Kalau Mbak Putri ingat dulu ada perkara Juliari Peter Batubara.
Ketika masyarakat mengkritik putusan itu justru dijadikan dasar memperingan.
Ada juga diskaun hukuman dari jaksa Pinangki dari 10 tahun menjadi 4 tahun penjara.
Itu memperlihatkan apa?
Memperlihatkan tidak ada satu frekuensi yang sama di tingkat lembaga kekuasaan kehakiman.
Ketika menyidangkan praktik korupsi itu sendiri.
Jangan lupa korupsi itu adalah kejahatan yang luar biasa.
Tentu tidak bisa di treatment yang sama.
Maka dari itu ada pengadilan khusus tindak pidana korupsi.
Dengan harapan hakim-hakim itu mempunyai frekuensi yang sama.
Tentu dengan pemberatan ketika terdakwa berasal dari pejabat publik.
Mas Kurnia, yang juga agak unik ya sebenarnya adalah respon KPK.
Yang menyatakan putusan majelis hakim, saya kutip nih.
Putusan Majelis Hakim seyogyanya mempertimbangkan hakikat pemberantasan korupsi.
Ini disampaikan jubir KPK Ali Fikri 10 Maret.
KPK menyayangkan putusan ini, tapi sebenarnya ini pun kembali.
Ke tuntutan yang diajukan KPK di awal kasus ini bermula?
Iya, ini kan sebenarnya hukuman 5 tahun adalah hukuman yang dianggap pantas oleh KPK.
Tentu kontradiksi dengan pernyataan dari PLT Jubir Penindakan KPK.
Mas Ali Fikri. Kalau kita lihat lebih lanjut, Mbak Putri,
Dalam cuitan Twitter Firly Bahuri, Ketua KPK,
Juga yang bersangkutan tidak ada upaya untuk mengkritik putusan itu.
Jadi kami melihat memang ini sudah sesuai.
Sekalipun ini di tingkat kasasi, misalnya putusan ini kita berandai andai di tingkat banding.
Saya hakul yakin KPK juga tidak akan mengajukan kasasi karena sudah sesuai dengan keinginan dari KPK.
Padahal Mbak Putri, pasal yang dikenakan kepada Edi Prabowo itu memungkinkan untuk dituntut 20 tahun bahkan seumur hidup.
Dari sana kita bisa mengukur sejauh mana sebenarnya keseriusan KPK ketika membongkar praktik korupsi.
Yang berasal dari pertama pejabat publik, yang kedua dari lingkaran atau bagian dari politik.
Karena Pak Edi Prabowo juga berasal dari salah satu partai.

Sehingga ke depan, ini kan sama seperti kasus Pak Juliari Peter Batubara, di situ juga tuntutan KPK rendah.
Jadi kita sama sekali, ICW sama sekali tidak kaget lagi mendengar tuntutan rendah KPK dan vonis rendah dari lembaga kekuasaan kehakiman.
Karena ini sebenarnya episode yang berulang dan tidak pernah ada seruan yang tegas dari Ketua Mahkamah Agung.
Ketika praktik korupsi itu masuk ke ruang persidangan.
Mestinya hukumannya benar-benar mencerminkan pemberian efek jera.
Demikian, Termasuk kalau misalnya kita melihat track record dari Mahkamah Agung yang setidaknya sudah memberikan diskon vonis bagi 17 ya, 17 koruptor.
Ini saya mengutip informasi dari Detikcom.
Bagaimana dengan catatan ICW? Apakah memang sekarang kasasi ini sebagai last resort bagi para koruptor untuk bisa mendapatkan apa yang mereka inginkan?

Pengadilan itu adalah tempat bagi
Masyarakat untuk mencari keadilan ketika mereka merasa hak haknya dirampas oleh pelaku kejahatan.
Produk lembaga kekuasaan kehakiman harus mencerminkan kepastian kemanfaatan dan keadilan.
Kalau dalam pandangan ICW, misalnya sepanjang tahun 2020, rata-rata hukuman bagi koruptor hanya 3 tahun 1 bulan penjara.
jadi kita cita cita kita untuk bisa kuburkan keadilan
Untuk bisa keluar dari lingkaran korupsi ini masih teramat jauh.
Karena tempat untuk menyidangkan perkara korupsi selalu memberikan korting, discount.
Sehingga kami khawatir putusan Edi Prabowo ini justru dijadikan motivasi.
Bagi pejabat-pejabat publik yang ingin melakukan praktik korupsi.
Karena mereka tahu ketika mereka berhadapan dengan majelis hakim.
Pasti hukumannya juga akan ringan seperti yang diterima oleh Pak Edi Prabowo.
Kita belum lepas dari permasalahan pengetatan remisi yang sudah dibatalkan oleh Mahkamah Agung.
Sehingga ke depan para koruptor ini sudah hukumannya rendah.
Mereka juga akan mudah untuk mendapatkan pengurangan hukuman.
Jadi dari hulu sampai ke hilir semuanya bermasalah soal penanganan perkara korupsi.
Demikian, Mbak Putri.
Bahkan yang sudah sering kita bahas nih Mas Kurnia.
Sudah beberapa kali kalau tidak salah saya dan ICW sempat membahas.
Ini bahkan dari awal permasalahan ketika penanganan kasus korupsi di Indonesia.
Sejak dituntutan itu memang sudah dalam tanda kutip sengaja dilemahkan.
Ada pasal-pasal yang bisa digunakan tapi tidak digunakan.
Katakanlah TPPU misalnya, itu juga sering sekali tidak digunakan.
Iya, esensi penegak hukum itu adalah merepresentasikan korban.
Dalam proses persidangan.
Kalau kita melihat tuntutan KPK, tentu tidak mewakili korban korupsi itu sendiri, yaitu masyarakat.
Selain dari itu, tadi kata Mbak Putri benar sekali.
Penggunaan undang-undang pencucian uang dalam dakwaan penegak hukum.
Sekalipun itu KPK masih sangat rendah.
Kalau kita bicara soal konsep pemiskinan pelaku korupsi,
Maka gunakanlah Undang-Undang Nomor 8 Tahun.
2010 atau Undang-Undang Pencucian Uang.
Karena di sana ada metode pembalikan beban pembuktian.
Namun hari ini hal itu sangat jarang kita lihat.
Ada banyak perkara bisa kita diskusikan soal itu.
Sehingga kami berkesimpulan.
Baik penegak hukum maupun lembaga kekuasaan kehakiman.
Tidak memiliki formula untuk memberikan efek jerah.
Tentu selain hukuman badan.
Ada hukuman pemulihan perekonomian negara yang sudah dirugikan.
Total kerugian negara tahun 2017.
Data ICW mencatat setidaknya 56 triliun rupiah.
Tapi yang kembali ke negara melalui uang pengganti.
Itu hanya 18 triliun rupiah.
Jadi sudah pemenjaraannya rendah.
Pemulihan kerugian keuangan negaranya juga sangat minim.
Demikian, Mbak Putri.
Mas Kurnia, jangan lupa, Anda juga jangan lupa.
Publik juga sebaiknya tidak lupa karena selain diskon hukuman.
Ada juga diskon pencabutan hak politik ya.
Dari yang tadinya 3 tahun menjadi 2 tahun.
Iya, orang pelaku kejahatan yang mempunyai irisan politik.
Atau mungkin kepala daerah, menteri, dan lain sebagainya.
Kenapa pencabutan hak politik yang diatur dalam pasal 18 itu penting?
Untuk selalu disematkan kepada mereka.
Agar masyarakat tidak lagi diperhadapkan.
Dengan orang-orang bermasalah.
Ketika mereka mengikuti proses pemilihan umum.
Itu sebenarnya esensi dari pencabutan hak politik.
Yang juga sudah dibatasi oleh Mahkamah Konstitusi.
Maksimal 5 tahun.
Maka dari itu, ICW selalu mengatakan.
Kombinasi hukuman bagi pelaku korupsi itu.
Penjaranya harus tinggi, dendanya harus maksimal.
Hak politiknya harus dicabut.
Serta uang penggantinya juga harus maksimal.
Empat poin itu masih memiliki problematik yang cukup serius.
Sehingga ke depan angka praktik korupsi bukan tidak mungkin akan semakin tinggi.
Karena penegak hukum tidak punya mindset yang clear soal pemberian efek jerah.
Demikian, Mbak Putri.
Mas Kurnia Ramadana, terima kasih sekali sore hari ini sudah berbincang di CNN Indonesia Connected.
Sayang sekali, sekali lagi kami sudah mengundang pihak Mahkamah Agung.
Dan juga Komisi Yudisial, tapi tidak bersedia untuk bergabung dalam diskusi malam hari ini.
Mas Kurnia, terima kasih, sehat selalu.
Terima kasih, Mbak Putri.